Menkumham Yasona Lauli membenarkan dalam revisi Undang-Undang KPK.
Hanya berpusat di ibu kota dan tidak bisa mendirikan cabang di daerah.
Pemerintah berpendapat KPK masih bisa mensupervisi kasus korupsi di daerah.
Dan tidak perlu mendirikan cabang.
Menkumham menjelaskan KPK harus memperkuat fungsi trigger mechanism.
Atau koordinasi dengan lembaga penegak hukum lainnya seperti kejaksaan dan kepolisian.
Menurut pemerintah, KPK bisa berkoordinasi dengan kejaksaan dan kepolisian.
Jika ada kasus korupsi di daerah.
Dan menurut pemerintah, jika KPK mendirikan cabang di daerah
Akan banyak menyedot anggaran negara.
Sejak awal maksud daripada KPK adalah trigger mechanism.
Untuk mendorong supaya lembaga penegak hukum lainnya, kepolisian dan ke apa.
Oh, bagaimana kalau di daerah nggak jalan?
Ada kewenangan daripada KPK untuk mengambil alih satu penyidikan.
Atau kasus yang mangkrak di daerah atau di mana, KPK dapat mensupervisi.
Menkumham Yasona Lauli juga menjelaskan mekanisme pembentukan Dewan Pengawas KPK.
Yang akan dipilih presiden.
Yasona menjamin Dewan Pengawas tidak akan menimbulkan dualisme kepemimpinan di KPK.
Menurut Yasonna, Dewan Pengawas berjumlah 5 orang.
Dan terdiri dari akademisi, tokoh masyarakat, dan penegak hukum.
Yang dipilih oleh Presiden melalui panitia seleksi.
Selanjutnya Presiden akan mengkonsultasikan calon Dewan Pengawas kepada DPR.
Dan Yasonna juga menegaskan Dewan Pengawas posisinya setara dengan komisioner KPK.
Dan tidak bertanggung jawab kepada Presiden.
Karena Dewan Pengawas berada dalam struktur internal KPK.
Untuk pertama kali ini supaya cepat dibawa presiden.
Yang kedua, nanti dalam berikutnya dikonsultasikan.
Jadi seperti Panglima TNI dikonsultasikan gitu.
Kemudian siapa Pak yang orang-orang yang akan dipilih menjadi dewan pengawas?
Itu nanti Presiden akan membuat lebih lanjut. Dari unsur-unsur siapa saja, Pak?
Tokoh-tokoh masyarakat, akademisi, aparat penegak hukum yang pas.
Yang tentu kita nanti kan Presiden membuat itu.
Ya, DPR dan pemerintah telah menyepakati sejumlah poin revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Yang ini DPR telah mengesahkan revisi Undang-Undang KPK.
Dan berikut ini poin-poin perubahan revisi Undang-Undang KPK.
Yang pertama kita lihat adanya Dewan Pengawas.
Selanjutnya, izin penyadapan harus melalui Dewan Pengawas.
Dan yang ketiga, KPK menjadi lembaga pemerintahan atau eksekutif.
Kemudian status pegawai KPK berubah menjadi aparatur sipil negara.
Dan selanjutnya KPK berwenang menghentikan perkara melalui mekanisme penerbitan SP3.
Dan yang berikutnya, mekanisme penggeledahan dan juga penyitaan.
Dan juga yang terakhir terkait koordinasi kelembagaan KPK dengan penegak hukum.
Sesuai dengan hukum acara pidana, kepolisian, kejaksaan, dan kementerian atau lembaga lainnya.
Dalam pelaksanaan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan perkara tindak pidana korupsi.
Gerak cepat pemerintah dan juga DPR membahas revisi Undang-Undang KPK sangat luar biasa.
Bahkan sehari sebelum pengesahan, pemerintah berkolaborasi dengan DPR.
Mengadakan rapat yang terkesan diam-diam pada malam hari.
Sejumlah poin revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Di luar sana, dalih pemerintah memperkuat KPK tidak menyurutkan sejumlah aksi masyarakat sipil.
Yang tidak rela pemberantasan korupsi terancam dikebiri.
Meski sudah terlanjur disahkan dan mungkin tidak akan mengubah apa pun.
Menarik rasanya kalau malam hari ini kita melihat perspektif DPR dan juga masyarakat sipil.
Dalam dialog malam hari ini soal Undang-Undang KPK yang sudah disahkan.
Di studio sudah hadir tiga narasumber.
Saya akan perkenalkan, sebelah kiri saya langsung sudah ada Bang Arteria Dahlan.
Anggota Komisi 3 DPR RI. Selamat malam, Bang Arteria.
Malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Dan di tengah sudah ada Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara.
Bang Refli, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
Ya, selamat malam.
Dan sudah ada Mas Tama S. Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan juga Peradilan ICW.
Selamat malam, Mas Tama. Selamat malam.
Kabar baik. Oke, kita langsung bahas soal undang-undang KPK yang sudah disahkan.
Saya ingin ke Bang Arteria terlebih dahulu.
Sudah menjadi sebuah produk undang-undang ya artinya nanti ini.
Undang-undang KPK sudah disetujui oleh pemerintah dan juga oleh DPR.
Sementara di luar sana kita tahu ada suara kekecewaan atau mungkin tidak terima dengan undang-undang KPK yang baru.
Sebetulnya Bang Arteria, ketika ini nanti sudah menjadi undang-undang yang sudah disahkan begitu oleh DPR.
Artinya kan KPK akan berada di bawah undang-undang yang baru.
Dalam bayangan DPR atau Komisi 3 atau pemerintah.
KPK ini sebetulnya di bawah undang undang yang baru, ini mau dibawa ke arah mana sebetulnya, Bang Arteria?
Bahwa sebetulnya undang-undang ini bukan justru membuat KPK semakin sakti, tapi justru dikebiri.
Ya, kalau dikatakan dikebiri, saya tanyakan hak, kekuasaan, atau kewenangan mana yang dipangkas.
Tapi memang kalau KPK dibuat lebih teratur, artinya lebih akuntabel, lebih transparan, kerja kerjanya lebih terukur.
Kemudian juga dapat terkoreksi ya, itu dengan undang-undang ini ya.
Kita katakan demikian.
Tapi spiritnya adalah bagaimana penguatan sistem dan lembaga, bagaimana sinergitas antar lembaga penegak hukum.
Sehingga apa daya guna hasil guna ini atau bahasa sederhananya penegakan hukum, pemberantasan maupun pencegahan tindak pidana korupsi itu bisa berlangsung efektif.
Di bawah undang-undang lama tidak begitu, tidak ada penguatan atau.
Kan kita sudah lihat sebelumnya dan kami juga sudah memberikan banyak temuan dan kita juga menyampaikan itu kepada KPK sendiri.
Namun ya itu tadi, ini memang harus kita tempuh yang namanya revisi ini sebagai alternatif solusi.
Tujuannya baik, nggak perlu khawatir ya. Kita semua ingin pemberantasan korupsinya memang betul-betul paripurna.
Kita juga ingin bahwa jangan sampai ya korupsi ini menjadi budaya.
Jadi yang kita tekankan di sini perilaku koruptifnya itu hilang.
Nggak apa-apa kalau ditanya begitu, yang tahu KPK ini bekerja ini kan kami.
Ada grand design-nya KPK.
2015-2019 pemberantasan korupsi, kemudian diturunkan dengan roadmap tahunan, kemudian juga capaian.
Kami sebelum kita ini Juli terakhir kita sudah panggil KPK lagi.
Jadi kalau publik bisa terhipnotis bahwa kerja hebatnya KPK itu dengan banyaknya OTT.
Tapi kalau DPR kan begitu objektifnya.
Jadi kita lihat betul janji-janjinya ya pada saat yang awal teman-teman ini sampai dengan akhir.
Yang kita katakan itu jauh dari yang diharapkan.
Tidak sekedar OTT saja begitu maksudnya.
Jauh dari yang kita harapkan.
Mudah-mudahan ya, kalau bagi teman-teman ya, kan KPK ini rakyat.
Wadah pegawai KPK juga rakyat.
Penegakan hukum yang berkualitas ya, pemberantasan korupsi juga cita-cita dan keinginan rakyat.
Tentunya DPR cermat, hati-hati betul terkait dengan itu.
Segala bentuk, makanya saya katakan segala bentuk ya, segala bentuk.
Termasuk juga.
Artikel yang ada di sini, memang ada penambahan sedikit Pak Tama ya.
dari tiga puluh tiga menjadi tiga puluh tiga
Dari 36 halaman ini, saya katakan bagian mana yang melemahkan.
Saya ke Bang Refli Harun.
Bang Refli, sebagai sebuah produk undang-undang ini ya, sudah menjadi undang-undang begitu.
Artinya KPK di bawah undang-undang yang baru.
Betul Anda melihat tidak ada bagian yang melemahkan untuk KPK sebagai sebuah lembaga di bawah undang-undang yang baru ini?
KPK ke depan di bawah undang undang ini?
Ya, sebelumnya saya kalau mau ngomong tolong jangan dipotong ya, Terry ya.
Saya kan tidak memotong Anda ya.
Biasa aja, jangan diingetin.
Oke, silakan Bang Refli, silakan.
Tahu sendiri kan biasanya.
Nah, itu satu.
Jadi begini, kita harus melihat teks dan konteksnya ya.
Kalau kita bicara mengenai konteks ya.
Sebenarnya upaya untuk merevisi undang undang KPK ini kan upaya yang sudah berkali kali.
Bahkan materinya itu sudah gila-gilaan.
Waktu itu kan 12 tahun KPK hidup cuma di atas 5 miliar dan lain sebagainya.
Kemudian diprotes masyarakat, ya kan.
Kemudian tidak jadi.
Nah, sekarang di akhir masa jabatan DPR ini kemudian tiba-tiba begitu cepatnya, ya kan.
Kalau kita kaitkan dengan proses pembentukan undang undang yang baik, itu tidak memenuhi standar.
Dalam jangka waktu yang cepat ini.
Azas partisipatif dan transparansinya itu tidak terjadi.
Sebagai contoh misalnya, ini kita berdua Tama itu cepat-cepatan membaca RUU ini.
Ya karena tadi bahwa kalau partisipatif semua masyarakat terutama yang concern itu aware.
Mana yang mau diubah, bagian mana yang ada konsekuensi.
Jadi ada yang namanya public diskursus terlebih dahulu.
Sehingga ketika sebuah undang undang itu disepakati, maka itu akan mencerminkan sebuah aspirasi masyarakat yang genuine.
Jadi tidak main-main bajak saja karena mengatasnamakan diri sebagai kewenangan.
Kalau kita baca teksnya ya, mana yang kira-kira melemahkan?
Pertanyaan saya adalah ketika menghadirkan dewan pengawas itu sebenarnya misleading kata kata dewan pengawas.
Kenapa misleading itu, Pak?
Karena ternyata ini bukan hanya pengawasan, tapi perizinan.
Jadi dia bahas, dia sebenarnya isinya tidak hanya pengawasan tapi juga perizinan.
Jadi yang namanya dewan pengawas di dalam RUU ini.
Dia memberikan izin untuk tiga kegiatan dan itu penting bagi KPK.
Yaitu izin untuk penyadapan, penggeledahan dan penyitaan.
Dan itu izinnya itu harus tertulis.
Makanya saya kemudian membuat Twitter yang sedikit lelucon ya.
Pimpinan KPK mengajukan izin penyadapan secara tertulis.
Kemudian 1 kali 24 jam kan.
Karena ditengarai ada transaksi suap.
Dan mereka kalau transaksi terjadi akan OTT.
Dan ini kan suap, karena itu kan harus disadap.
Biar konteksnya tahu.
Izin kemudian diberikan besoknya 24 jam kan.
Lalu kemudian pimpinan KPK mengucapkan terima kasih kepada Dewan Pengawas.
Atas izin yang diberikan.
Tapi kami nggak bisa melakukan ott karena sudah lewat.
Hal hal seperti itu yang kemudian dikhawatirkan akan menambah birokrasi.
Penanganan kasus korupsi.
Bukan semakin diatur.
Tadi kan Bang Arteria katakan semakin diatur.
Bukannya semakin diatur.
Tapi yang terjadi adalah birokrasi makin panjang.
Pimpinan KPK tidak lincah.
Berikutnya adalah yang harus ada di garis bawah juga adalah.
Wah, ini perlu.
Perlu dewan pengawas.
Kalau kita baca konstruksi undang undangnya bukan check and balances.
Yang namanya dewan pengawas ini.
Itu seperti atasannya pimpinan KPK.
Karena kerja kerja pimpinan KPK itu.
Itu bisa dianulir secara tidak langsung.
Yaitu dengan tidak memberikan izin penyadapan.
Izin penyitaan dan izin penggeledahan.
Oke, itu makanya Anda katakan ini dewan perizinan begitu ya?
Lalu kemudian pimpinan KPK tidak bisa apa-apa.
Kan tidak diberikan izin.
Ada satu poin lagi sebelum tamat.
Selain itu.
Mereka tidak hanya melakukan pengawasan dan kode etik terhadap pimpinan KPK.
Tapi juga pegawai.
Jadi nanti pegawai itu lebih takut kepada dewan pengawas dibandingkan pimpinan KPK.
Karena yang bisa memecat itu adalah dewan pengawas.
Nanti ditanggapi oleh Bang Arteria juga soal Dewan Pengawas dan juga Dewan Perizinan.
Sebelum saya ke Mas Tama.
Saya juga harus izin kita break terlebih dahulu.
Nanti saya tanyakan ke Mas Tama.
Catatan Anda dari Undang-Undang KPK yang baru ini bagaimana?
Betulkah bahwa ini justru mengatur KPK sedemikian rupa?
Agar justru lebih mumpuni, lebih kuat lagi dibanding yang sebelumnya.
Udah ketawa-ketawa, tapi kita jawab nanti ya.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Supaya kita nggak lama-lama lagi.
Saya yakin pasti ICW tidak setuju.
Karena sejak awal juga sudah menolak.
undang undang kpk yang baru ini
Tapi bagian mana yang kemudian paling parah membahayakan ini bisa melumpuhkan KPK?
Tentu saja begini ya.
Kalau saya mau lihat secara gambaran besar.
Posisi dewan pengawas ini sebetulnya kan seperti membuat subordinat dengan presiden.
Artinya presiden itu masuk ke dalam wilayah KPK.
Dan dalam undang undang ini tidak membedakan mana KPK yang menjalankan fungsi pro justisia.
Mana KPK sebagai lembaga.
Kalau kita bicara soal audit kelembagaan.
Tentu saja dia harus menyampaikan kepada DPR.
Kemudian kepada BPK secara kelembagaan.
Tentu ini wilayah-wilayah yang sudah selesai sebetulnya.
Nah, ketika dia masuk yang namanya dewan pengawas.
Itu kemudian merubah sistem.
Jadi yang tadinya misalnya sudah ada tahapan nih.
Kalau kemudian ada orang penetapan tersangka.
Kemudian dia ngerasa tidak pas.
Ada mekanisme pra peradilan.
Ketika peradilan menang.
Putusan bilang, oh itu salah.
Berarti dia selesai sebetulnya sebagai tersangka.
Nah, jadi sebetulnya mekanisme SP3 itu nggak perlu.
Nah, sekarang kita lihat konteksnya ketika masuk dewan pengawas.
Ketika dewan pengawas masuk.
Itu dia diangkat oleh presiden.
Tugasnya dewan pengawas.
Ini bukan pengawasan sebetulnya.
Di situ juga ada bagian bagian fungsi pelaksanaan criminal justice system.
Sampai dia melakukan pengawasan internal.
Anda mau mengatakan bahwa KPK ke depan akan di bawah penguasa begitu?
Kalau kita mau lihat itu akan seperti itu kondisinya.
Kalau bicara soal kriminalisasi sistemnya.
Dari mulai penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Itu akan bergantung kepada dewan pengawas.
Fungsi komisioner KPK.
Itu menurut saya relatif akan tergerus.
Rekrutmen dari Dewan Pengawas.
Itu presiden.
DPR yang membahas undang undang bersama pemerintah.
Dia hanya kebagian fungsi konsultasi.
Artinya fungsi subordinat dominan pada presiden.
Dan ini dikuatkan lagi.
Dewan pengawas harus melaporkan pekerjaannya setiap tahun.
Apa yang dikerjakan?
Misalnya soal penyadapan.
Oh, dia bisa sampaikan.
Oke, jadi fungsi KPK ke depan bagaimana, Mas Tama?
Ya itu akan seperti itu.
Dia akan semakin, kalau bahasa Bang Refli, dia tidak lincah.
Kalau menurut saya itu akan pergerakan akan semakin sempit.
Tidak akan misalnya se fleksibel seperti yang kita lihat sekarang.
Nah, itu yang dalam bayangan saya akan.
Itu justru apa?
Justru makin diatur ya, bukan?
Ya, menurut saya bukan soal mengatur.
Yang saya sampaikan tadi.
Baik, baik, baik.
Bang Arteria, justru membatasi lingkupnya.
Semakin tidak lincah.
Dewan Pengawas juga seperti Dewan Perizinan.
Apa jawaban Anda soal poin poin yang tadi dikritik oleh teman teman ini?
Ya, pertama saya juga menyayangkan kalau ahli Pak Refli bilang upaya berkali-kali.
Mencoba untuk apa tadi.
Melemahkan KPK ya.
Kemudian yang kedua materinya gila-gilaan.
Sedih saya dengarnya.
Karena nggak membaca semua materi muatan yang ada di undang-undang ini.
Kemudian saya juga minta ya tolonglah diksinya dirubah pakai hati nurani.
Semua orang punya nilai-nilai keilmuan.
Kami pun di DPR ada tim ahli.
Pemerintah juga punya tim ahli.
Semua juga ada akademisi.
Semua dengan latar belakang.
Dan perspektif yang punya legal basis yang kuat.
Makanya kita harus dalam konteks saling menghargai.
Kemudian cepat-cepatan baca.
Begitu diketok, dibalik.
Ya, DPR RI berkewajiban.
Bahkan pimpinan DPR, pimpinan Komisi 3 menginstruksikan semuanya disebar.
Biar dalam waktu yang singkat ini kita lihat respons publiknya seperti apa.
Jadi kalau dikatakan kayak tadi.
Kok dapat bahannya sulit sekali ya.
Kan dahannya semua udah begitu terbuka dan tertelanjangnya ini ya.
Nggak ada niatan buruk dari DPR.
Begitu selesai rapat, kita kasih info.
Semuanya itu ya.
Berikutnya juga apa, main bajak terkait dengan kerja-kerja pemerintah.
Pada saat balik terakhir yang malam itu.
Ini kerja kerja pemerintah.
Nggak ada main-main bajak ini ya.
Kita juga mohon itu nanti juga tolong hati-hati sekali.
Ini mengenai Dewan Pengawas memberikan izin.
Pahami postur dewan pengawas.
Dewan Pengawas dikatakan di sini adalah lembaga non struktural.
Prinsip hukum internasional, Mas Tama.
Kalau kita mau nyadap, ya mau apa.
Tadi mention saya.
Itu kan juga harus ada ya, harus ada notice.
Itu juga perlu.
Kita nggak pakai ketua pengadilan.
Katanya mereka kan ketua KPK nih.
Ketua pengadilan disuap.
Hakim kita nggak percaya.
Karena hakim itu nggak integritas dan sebagainya.
Oke lah kita pakai dewan pengawas.
Permintaan bisa 1 menit.
Banyak sekali kok Pengadilan Negeri Jakarta Pusat tertulis.
Nggak ada masalah.
Apakah nanti akan bocor?
Semua orang punya integritas ya.
Nggak ada bocor-bocoran lah.
Bagaimana memastikan itu bang? Apa?
Mas bisa kasih contoh ya.
Itu Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tangkapan BNN itu dari sana semua, Pak.
Oh, beda narkotika sama korupsi.
Itulah selalu dengan prejudice ya.
Kita juga bicara mengenai apa?
Dewan pengawas itu seperti atasan.
Lihat deh posturnya.
Itu dari pasal 37 itu dengan jelas.
Bukan begini dong ya.
Juga bukan begini. Ya.
Itu begitu cairnya.
Jadi semacam apa kita katakan tadi.
Kalau Mas lihat, Mas Tama lihat ya.
Ini sebagai mitra ya.
Bukannya mitra untuk mengintervensi.
Mitra untuk menjadikan KPK itu lebih bisa jalan lebih baik.
Dengan nilai-nilai yang bisa terkoreksi.
Kemudian saya ingin katakan lagi yang.
Pengawasan dewan pengawas nanti akan lebih takut.
Dalam perspektif apa?
Makanya dibaca lagi.
Pasal 37B itu kewenangan dewan pengawas.
Dewan pengawas itu tidak pernah punya kewenangan yang namanya memecat.
Memberhentikan dan sebagainya.
itu untuk check and balances ya dewan pengawas itu ya
Check and balance dalam perspektif apa?
Jangan dalam perspektif yang seperti Pak Refli katakan. Ya.
Ini dalam konteks pengawasan.
Pengawasan tugas dan kewenangan.
Karena ini agak banyak nih, dua orang kan.
Berikutnya juga mengenai Mas Tama tadi.
Posisi subordinat saya katakan tadi setara.
Sepanjang melaksanakan tupoksinya dia akan independen.
Coba bagian mana artikel itu yang bisa menginterfere kewenangan.
Nah, kalau report.
Ini semacam inilah kopi karbon.
Kewajiban penyidik untuk melaporkan hasil-hasil penyadapan sita geledah.
Ke pimpinan KPK kan selama ini ya.
Nah, sekarang juga plus ke dewan pengawas.
Nanti kita jawab ya.
Nah, berikutnya juga mengenai masalah kewenangannya tergerus.
Dalam perspektif apa?
Kok begitu cengengnya KPK?
Lembaga lain yang lebih ya.
Saya katakan polisi, jaksa.
Nggak banyak fasilitas yang melimpah.
Ini juga nggak kita gunting fasilitasnya.
Masih bisa bekerja dengan baik.
Nah, ini kita katakan tolong lebih jernih lagi untuk.
Lebih jernih lagi sebelum saya ke Mas Tama.
Check and balances dalam perspektif Anda seperti apa sebetulnya?
Dikatakan soal dewan pengawas tadi.
Dan tanggapi apa kata Bang Arteria.
Yang terhormat Pak Terry ya.
Anggota DPR ya.
Juga saya minta lebih jernih juga sebagai anggota DPR.
Dan juga bicara dengan hati nurani juga kan.
Dia bicara soal dewan pengawas.
Baca aja coba pasal berapa. Nih.
Salah satunya ya.

Dewan Pers menyelenggarakan sidang.
Untuk selain tadi perizinan ya.
Menyelenggarakan sidang untuk memeriksa adanya dugaan pelanggaran kode etik.
Oleh pimpinan dan pegawai Komisi Pemberantasan.
Nggak ada memecat dan memberhentikan.
Saudara Terry yang terhormat ya.
Itu nanti akan ada di kode etiknya.
Waduh, prejudice lagi.
Ada kewenangan memberantas.
Tetapi ya dia nanti itu putusan.
Kalau Anda tidak.
Saya potong dulu ya.
Kalau kita punya kewenangan untuk menyidangkan seseorang.
Maka kemudian itu akan ada putusan.
Saya mau ke pemirsa.
Selalu ada putusan.
Maka kemudian putusan tersebut.
Kalau dia dinyatakan bersalah.
Itu mulai dari sanksi paling rendah.
Yaitu teguran tertulis.
Sampai sanksi paling tinggi pemecatan.
Lembaga administrasi yang mengeluarkan SK nya.
Jadi dengan pencabutan SK.
Itu sama seperti misalnya.
Badan kode etik lainnya itu.
Ketika dia memecat seseorang.
Itu tidak langsung.
Jadi SK-nya yang kemudian dicabut.
Jadi mau Anda katakan apa Bang Refli soal itu?
Very, very, very powerful yang namanya badan pengawas itu.
Dia menjadi badan.
Setara atau tadi yang dikatakan oleh.
Pertama dia menjadi badan perizinan.
Pertama dia menjadi alat presiden dulu.
Karena dia proksinya langsung presiden yang memilih.
Lalu kemudian berarti presiden memiliki kaki langsung kepada independen yang bernama KPK.
Dia menjadi lembaga perizinan.
Di mana kasus korupsi yang disidik ya.
Itu tidak akan pernah selesai kalau seandainya mereka tidak memberikan izin.
terhadap dugaan pelanggan
Dugaan pelanggaran oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Dan yang namanya melakukan sidang itu.
Dia punya kewenangan untuk memberikan putusan.
Nah, coba bayangkan.
Begitu powerfulnya.
Dan tidak ada imbangannya terhadap ini.
Tidak ada misalnya.
Kalau kita bicara check and balances.
Seperti undang-undang administrasi pemerintahan.
Dalam jangka waktu sekian bila Anda tidak mengeluarkan izin.
Maka berarti dianggap diizinkan.
karena ada kan dalam undang undang administrasi pemerintahan
Tapi ini tidak.
Kalau 1 kali 24 jam tidak dikeluarkan izin tertulis.
Maka penyadapan, penggeledahan, penyitaan tidak bisa dilakukan.
Singkat, Mas Tama sebelum break.
Tadi Anda silakan respon apa yang tadi dikatakan oleh Bang Arteria.
Ya, tadi kan dikatakan soal mekanisme internasional dan sebagainya.
Yang kemudian saya bayangkan bukan soal penyadapannya.
Tapi kita bicara soal dewan pengawasnya.
Ini bentuk makhluk apa?
Ini yang kemudian kita tidak pernah temukan di negara mana pun.
Pengawas yang seperti ini bentuknya.
tidak di negara manapun tidak ditemukan
Iya, nggak ada.
Negara mana yang kemudian lembaga independennya?
ini lembaga independen ya
Kita nggak bicara soal lembaga pemerintahan.
Terus kemudian dia ada dewan pengawas.
Yang kemudian dia bicara soal wilayah pro justisia.
Ngurusin soal izin dan lain sebagainya.
Dia juga melakukan fungsi fungsi pengawasan kepada etik dan lain sebagainya.
Dan itu ada di lembaga KPK.
Yang ini kemudian tentu saja dia punya kewenangan juga.
Kalau penyimpangan penyimpangan terjadi.
Apakah kita harus bikin lagi dewan pengawas dewan pengawas?
Nah, ini menurut saya mekanisme mekanisme koreksi nggak selesai.
Justru ini menurut saya membuat ruang publik tertutup.
Dulu kalau ada yang namanya pelanggaran etik.
Itu akan dibentuk komite etik untuk pimpinan.
Ada isinya KPK, setengahnya lagi masyarakat.
Orang seperti Buya Syafi'i Ma'arif.
Siapa yang bisa meragukan ketokohan Buya Syafi'i Ma'arif?
Artinya itu ruang publik.
Ketua KPK ngawur ya.
Dan itu banyak juga komisioner yang dihukum soal etik.
Nah, sekarang tertutup.
Ruang publik masuk ke situ nggak ada.
Sekarang tugasnya dewan pengawas.
Itu yang bentuk presiden.
Itu fungsi pengawasannya.
Tadi kita sudah bahas soal izinnya dan lain sebagainya.
Laporan tiap tahunannya.
ini menurut saya justru ada yang serius
Tambahan sedikit ya.
Jangan tertipu mengenai struktur.
Struktur itu bisa sama.
Tapi function yang berbeda.
Oke, oke, kita break dulu ya.
Dalam prinsip check and balances itu ya.
Satu lembaga itu bisa mengecek lembaga lainnya.
Tapi ini tidak.
Ini functionnya itu dewan pengawas di atas.
Kita break dulu ya Bang Terry ya.
Kita break dulu Bang Terry. Kita break. Kita akan.
Kita akan respon usai jeda.
Sekaligus saya akan tanyakan ke Bang Terry.
Di tengah reaksi publik yang sedemikian rupa.
Bagaimana menjawab bahwa KPK ke depan ini bukan di bawah kekuasaan?
Lewat undang-undang yang baru ini.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali saat ini.
Ya, Anda kembali di Layar Demokrasi, Bang Terry.
Silahkan tanggapi tadi yang sudah disampaikan.
Oleh teman-teman dan juga ini sebetulnya.
Bagaimana menjawab bahwa KPK ke depan ini.
bukan dibawah kekuasaana untuk undang undang yang baru
Saya sulit kalau bergerak dengan prejudice.
Atau persangkaan, bahkan persangkaan buruk.
Apalagi Tama.
Menyatakan ini kan nanti dewan pengawas jadi proksinya presiden.
Kok begitu banget melihatnya.
Kan kita lihat ya, undang-undang tuh tegas mengatakan di pasal 37.
Presiden itu membentuk pansel.
Panselnya ini nggak mungkinlah presiden akan berpikir begitu ekstrim.
Orang-orang dia dan sebagainya.
Dan saya ingin katakan yang dilakukan Pak Jokowi selama ini apa?
Panselnya itu kan pasti mengakomodir kepentingan teman-teman semua ya.
Ya nggak apa-apa, ini minta dulu lah.
Nah, kemudian dikatakan tadi, ini yang kok yang diangkat dan ditetapkan oleh presiden.
Pada kali pertama Dewan Pengawas ditunjuk oleh Presiden.
Maunya DPR kan nggak seperti itu.
Maunya DPR juga harus ada kontrol.
Misalnya ada dari perwakilan Mahkamah Agung di situ, ada dari DPR di situ.
Yang mengusulkan boleh presiden.
Seandainya kami milih meleset pun akan jadi orang baik juga kan yang akan terpilih.
Nah, kemudian tidak selesai.
Ya, karena bisa saja tidak berizin.
Ya dalam perspektif apa?
Baca memori Van Toelichtingnya pada saat itu ya.
Ini mau nggak mau, suka nggak suka, 1 kali 24 jam Anda kasih izin.
Kalau enggak apa?
Kalau nggak dianggap diizinkan.
Nah, kalau nggak diizinkan, ini teriak, Pak.
Tapi pasti diizinkan itu?
Nah, ini teriaknya gimana saya katakan.
Wadah pegawai ada di situ.
Teman-teman juga begitu terang benderangnya.
Proses ya cuaca, nuansa, iklim di KPK itu kan teman-teman tahu.
Semuanya juga jarum jatuh juga tahu.
Nggak mungkin kalau mereka ini akan melakukan yang melenceng.
Nah, di negara mana pun, ya semua di negara mana pun pasti ada pengawasan.
Memang bentuk pengawasnya berbeda-beda.
Kalau kita bicara Singapura langsung di bawah Prime Minister.
Kalau dibicara namanya Korea Selatan, Korea Selatan udah tobat nasuha, Pak.
Nggak ada tuh yang main tangkep, tangkep, tangkep apa gitu.
Jadi sekarang KPK mau tobat nasuha ini?
Ini kita cari jalan tengah ya, yang lebih moderat, yang lebih akomodatif ya.
Semuanya ini kepentingan penegakan hukumnya kita pastikan tidak terganggu, tidak tergerus ya.
Tapi transparansi akuntabel juga hadir.
Nah, untungnya apa?
KPK ini dapat legitimasi loh.
Ya, dengan adanya kayak gini.
Besok-besok ada apa-apa dengan adanya undang-undang ini, orang pasti akan, wah benar KPK.
Sudah ada dewan pengawas, sudah ada ini, sudah ada ini.
jadi lebih khusus

Ya mikirnya jangan mikir negatif.
Mikirnya dari perspektif yang berbeda.
Kemudian ya saya ingin katakan dewan pengawas, ntar ada pengawas dewan pengawas, baca undang-undangnya.
Di situ ada pertanggungjawaban ya kepada presiden dan kepada DPR. Ya.
Nggak percaya lagi.
Kalian mau percaya sama siapa?
Saya katakan demikian.
Nah, pengawas internal tadi dikatakan.
Iya, mau percaya sama siapa lagi, Mas?
Ini kan dua sama satu.
Kita lagi diuji nih, ujian tesis Pak hari ini, Pak.
Nah, ini kan pengawas internal.
Pengawas internal ini sudah proven.
Saya kasih bukti.
Ya udah ada orang mau disangsi, bahkan mau dipecat. Ya.
Karena desakan wadah pegawai.
Sehingga pimpinannya takut.
Dewan pengawas internal melakukan pengawasan betul, Mas Tama.
Tapi kepada anak kos, siapa anak kos?
Komisioner yang masa waktunya 4 tahun.
Ya, kemudian apa?
Orang yang bekerja dengan waktu tertentu.
Penyidik-penyidik yang jangka waktunya tertentu.
Nah, mereka yang sudah belasan tahun, 15 tahun bangku kursinya dicor tuh.
Nggak ke mana-mana, di situ aja.
Nggak tersentuh sama kewenangan dewan apa kewenangan pengawas internal.
Ini kan faktual yang sudah kita coba cermati selama ini.
Baik, Refli Harun, bagaimana?
Dan ke depan dengan.
Saya tanya dulu ya.
Tadi kan dikatakan bahwa yang namanya dewan pengawas harus memberikan izin tertulis.
Baik terhadap penggeledahan, penyitaan maupun penyadapan ya.
Nah, saya bacakan ayatnya ya.
Pengawas dapat memberikan izin tertulis atau tidak memberikan izin tertulis terhadap permintaan izin sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Paling lama 1 kali 24 jam sejak permintaan diajukan.
Ini aja udah keliru, coba bayangkan.
Kelirunya kan bisa berarti tidak memberikan izin.
Pada saat dia tidak memberikan izin, dia wajib memberikan keterangan.
Katanya harus tadi.
Tadi harus katanya dia.
Baru kita dengar sendiri.
Bukan, bukan alasannya nggak penting gimana.
Biar pemirsa yang menilai.
Oke, ke depan dengan undang-undang yang baru ini.
Dia nggak baca duluan, jadi komentar aja.
Loh, nggak baca ini, coba baca 1 kali 24 jam.
Jadi jangan yang gimmick-gimmick yang begitu dimainkan. Gimana
Udah ketahuan, udah ketahuan keliru.
Udah ketahuan keliru.
Baca komentar gimana sih?
ini satu kali dua puluh empat jam bisa memberikan izin tidak memberikan izin
Tidak berizin dia wajib memberikan alasan itu.
Alasan itu nggak ada masalah.
Nggak ada masalah gimana.
Artinya transparansinya juga.
Soal alasannya.
Ini kita mau melakukan OTT, mau melakukan penggeledahan tidak diizinkan.
Kenapa? Anda tahu nggak?
Sekarang dengan rezim yang sekarang ya.
Baru bisa dapat izin sadap tatkala ada bukti permulaan yang cukup.
Katanya harus Bukan, nggak ngerti, kayak Anda pinter aja.
Semua juga punya kepintaran lah ya.
Anda juga nggak.
Sama gitu loh.
Ya, Bang Refli dan juga Bang Terry, kita tahan dulu.
mas tama kalau begitu
Ya oke, silakan Pak.
Oke, ini sebetulnya begini.
jangan jangan jangan bilang yang baru ini lah
Semua juga ngerti.
Bang Refli, artinya apakah fokus pencegahan KPK akan bergeser dari
Dari misalnya kemarin lebih banyak penindakan, menjadi pencegahan.
Konsekuensinya apa sebetulnya sih?
Ini saya bicara tentang paradigma ya.
Kita harus tahu bahwa yang namanya korupsi adalah extraordinary crimes.
Kenapa dia diadakan KPK?
Karena ini dianggap adalah kejahatan yang luar biasa.
Karena itulah kemudian dia harus diberantas dengan cara cara luar biasa.
Dengan menghadirkan lembaga yang namanya KPK.
Kalau KPK itu.
Kemudian tidak luar biasa.
Maka nggak ada gunanya.
Yang ke depan ini nggak luar biasa nanti.
Nggak luar biasa.
Kenapa nggak ada gunanya?
Karena di situ dikatakan.
Karena polisi dan jaksa.
Lembaga penegak hukum yang bertanggung jawab melakukan pemberantasan korupsi.
Belum bekerja efektif dan efisien.
Maka perlu diadakan KPK.
Kalau polisi dan jaksa sudah efisien.
Tidak perlu KPK.
Nah, ketika kemudian dia menjadi lembaga biasa biasa saja.
Di situlah kehilangan rohnya.
Soal pencegahan dan penindakan. Ya.
Kalau KPK disuruh pencegahan.
Lebih baik disuruh kiai sama disuruh tukang jual obat aja.
Karena orang jual obat bilang lebih baik mencegah daripada mengobati.
Karena kalau kita bicara pencegahan.
Itu pencegahan itu dilakukan oleh semua lembaga di republik ini.
Semua lembaga itu ada yang namanya.
Ada pengawas internal.
Lembaga yang bisa melakukannya.
Kepolisian, kejaksaan, dan KPK.
Karena kepolisian dan kejaksaan dianggap tidak efektif dan efisien.
Maka kemudian tumpuan paling utama adalah KPK.
Mereka harus paham juga.
bang teri saya harus kemas sama dulu
Yang paham, jangan sampai nanti tersesat berpikir. Ya.
Terakhir Bang Terry.
Saya ke Mas Tama.
Di tempat yang terang.
Apa yang bahaya ketika KPK lebih fokus kepada pencegahan ke depannya dengan undang-undang ini misalnya?
nanti bang teri akan tanggapi
Dalam bayangan saya justru kan kata kata pemberantasan korupsi.
Di undang-undang yang lama itu dikatakan bahwa pemberantasan korupsi itu isinya.
Ada penindakan, pencegahan, koordinasi, supervisi, monitoring.
Sekarang dalam naskah ini kata kata pencegahan dan pemberantasan itu dipisah.
Pokoknya melakukan pencegahan, strategi pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Nah, dari situ sudah kelihatan bahwa memang ini fokus atau penguatan di bidang pencegahan itu akan lebih besar.
Saya juga melihat misalnya.
Hal-hal yang dulu KPK leluasa melakukan, misalnya seperti melakukan supervisi.
Dasarnya bisa menggunakan peraturan komisi.
Dia buat rules-nya, bagaimana penelitiannya.
Lah sekarang ditarik.
Kalau dia mau supervisi, aturan teknis dan lain-lain sebagainya.
Diatur lewat peraturan pemerintah.
Nah, jadi ini menurut saya yang tadi saya katakan di awal.
Dari mulai sisi pro justisianya.
Ada insert dewan pengawas.
Dari sisi pencegahannya pun.
Beberapa aturan-aturan yang sebetulnya KPK bisa leluasa.
Itu kemudian dibatasi.
Apakah kita semakin dekat menuju ke senjakala KPK misalnya kalau dikatakan demikian? Saya melihatnya ke depan ini.
Kalau saya lihatnya tadi ya, artinya penanganan penanganan perkara yang selama ini kita lihat.
Ada polling, ada dan lain sebagainya.
Soal kepercayaan publik kepada KPK masih tinggi.
Kerja KPK masih dianggap efektif dan lain sebagainya.
Ini yang menurut saya kemungkinan berkurangnya itu ada.
Karena tadi ya fungsi-fungsi tadi beberapa.
Kemungkinan berkurang ya?
Ya, insert soal kewenangan dan lain sebagainya itu juga masuk dalam.
Oke baik, Bang Terry silahkan terakhir.
Saya tadi dikatakan korupsi itu extraordinary crime.
Kalau kita lihat ya di dunia internasional hukum kriminal, criminal law.
Yang namanya extraordinary crime itu war crime, genocide dan sebagainya.
Ada empat ya.
Nah, berikutnya saya katakan di Indonesia ini oke lah.
Kita katakan yang tadi.
Ini udah luar biasa.
Fasilitas kepada KPK ini begitu melimpah dibandingkan negara-negara lain.
Pertama bisa research ya.
Ini fasilitas yang paling melimpah di sini.
Semuanya ada di KPK Indonesia ini.
Semuanya yang ada cuma pengawasan.
Nah, kemudian dikatakan sama Pak Refli tadi,
Tahun yang lalu itu ceritanya polisi jaksa itu tidak efektif.
Ini tahun 2019, bos.
Kita punya data-data empirik.
Data-data empiriknya mengatakan apa?
Ternyata dari sisi penegakan hukum capaian polisi jaksa lebih hebat.

Kelola keuangan lebih hebat.
Kita juga sudah tidak pas lagi ya untuk mengatakan bahwa polisi jaksa ini.
Sudah tidak apa ini dan harus dilakukan trigger terhadap mereka.
Nah, berikutnya saya juga mengatakan.
Ini ada perspektif yang keliru.
Kalau dikatakan bicara pencegahan saja.
Baca dong pasal 6 itu ya.
Pasal 6 itu memang di depannya ada pencegahan.
Tapi ingat, baca yang namanya pengertian koordinasi, monitoring, supervisi.
Itu adalah fungsi-fungsi penindakan yang kita minta KPK bekerja sama dengan institusi penegak hukum yang lain.
Kenapa begitu, Mas ya?
Anggaran mereka terbatas.
Penyidik mereka yang di bidang penyidikan dan penyelidikan.
Hanya 200 orang.
Dari 1.600 orang.
Artinya apa? Kita nggak bisa tanganin sendiri.
Tapi Anda bisa tanganin seluruh Indonesia dengan konteks koordinasi, supervisi, dan sebagainya.
baik baik kb bisa
Nah, bicara perkom yang tadi.
Perkom itu jelas sesat.
Ya, ternyata nggak pernah dikasih.
Kalau ada pansus dikasih apa?
Bertentangan dengan ketentuan hukum acara yang berlaku universal.
Bertentangan dengan ketentuan KUHAP.
Diksi-diksi penyelidikan, penyidikan, pengelolaan.
Tentu saja jauh berbeda.
Ini yang mau kita pertahankan.
Oke, singkat saja.
Singkat saja Bang Tama.
poinnya apa singkat saja
Kita bicara soal upaya penindakan.
Itu kan KPK lakukan.
Ketika KPK kesalahan.
Ya DPR juga akan melihat.
Sekarang dalam perkara yang sama.
Di perkara Pelindo misalnya.
Di KPK dianggap macet.
Di kepolisian juga nggak jalan.
Di televisi ini rakyat akan menilai ya.
Siapa yang lebih jujur, yang lebih genuine, yang lebih benar.
Jangan Apakah para anggota DPR?
Kita lihat ke depan.
Seperti apa masyarakat yang menilai.
Kayak bener aja.
masyarakat yang menilai
Uji siapa yang benar Anda apa saya?
Demikian dialog kita untuk malam hari ini.
Soal KPK dalam genggaman kekuasaan.
Nasibnya ke depan.
Kami akan segera kembali.
Dengan informasi lainnya.
Demikian layar demokrasi.
Kita akan kembali dengan beberapa informasi lain.
tetap bersama kami